Di Kelurahan Kereng Bingkirai, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Minggu siang kembali terjadi. Warga panik melihat api terus membesar dan membakar semak belukar kering hingga mendekati rumah mereka. Kebakaran terjadi di sebuah lahan kosong di Jalan
menurut ketua rt setempat dimbe kebakaran lahan ini terjadi secara tiba tiba
Angin dan terik matahari di musim kemarau. Kebakaran lahan seluas 1 hektar lebih ini membuat warga panik.
Mereka lantas berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Setelah api berkobar sekitar
Setengah jam.
Tengah tiba di lokasi kebakaran. Petugas gabungan dari Polri, BNPB, Manggala Agni, Dinas Kehutanan dan relawan ini.
Menyiramkan air sebanyak-banyaknya agar api dapat dipadamkan.
Menurut Ketua RT setempat, Dimbay, kebakaran lahan
Ini terjadi secara tiba-tiba.
Namun beberapa warga menduga.
Api berasal dari anak-anak yang bermain kembang api. Katanya latupan, anak-anak main latupan katanya itu. Main kembang api ya? Kembang api itu. Kata kembang api. Katanya. Tapi yang nggak jelas tuh, tinggal polisi anu aja, usut aja itu. Berapa orang katanya Pak pelakunya? Nah itu nggak jelas lah. Nggak jelas ya. berapa orang ya. Pak. Kasus kebakaran.
Di permukiman warga Kelurahan Kereng Bangkirai ini kini ditangani Polsek Sebangau.
Demikian CNN Indonesia Update.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut.